Kata-kata tidak pantas didengar ini beredar dan menjadi perbincangan di media sosial di wilayah Probolinggo.
Video berdurasi 21 detik ini berisi tim Satgas COVID-19 Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Diejek saat tengah berpatroli menekan laju persebaran virus corona.
Dan seperti inilah saat tiga pemuda tersebut ditangkap polisi.

Pemuda berusia masing-masing 20,
21 dan
26 tahun ini dilacak.
Tim Cyber Satres.
diberi penyelesaian di belakang
Probolinggo Kota.
Sebagai pembuat dan pengunggah video tersebut pada Sabtu siang.
Ketiganya saat ini sudah diamankan di Mako Polres Probolinggo Kota.
Ketiganya berinisial DK, warga Kecamatan Mayangan.
IV, warga Kelurahan Jati, Mayangan.
Dan PT, warga Kelurahan Kanigaran.
Masing-masing mempunyai peran sendiri-sendiri.
Deka merupakan orang yang menyampaikan ejekan kepada petugas.
IV merupakan penyebar video dan PT merupakan perekam atau pembuat video.
Saat diamankan, ketiga pemuda tidak berhenti menangis dan menyesali perbuatannya.
Saya menyesal atas perbuatan saya.
Saya mau minta maaf kesempatan ini.
Kondisi Kota Probolinggo, semua masyarakat Probolinggo.
Ingin minta maaf sebesar-besarnya kepada semua Pak Wali Kota Probolinggo.

Kepada TNI, kepada
Kepolisian, kepada Satpol PP yang sedang bertugas di sana, dan lain-lainnya yang ada di sana.
Maafkan saya yang sebelumnya.
Saya berjanji tidak akan mengulangi begitu lagi.
Saya ingin meminta maaf kepada Bapak Kepolisian dan TNI dan pemerintahan Kota Probolinggo.
Terutamanya kepada orang tua saya.
Meski sudah diamankan dan ketiganya sudah menyesali perbuatannya,
Polisi masih terus menyelidiki kasus ini.
Polisi juga masih menelusuri pengunggah video tersebut di media sosial.